Usai disemayamkan di rumah duka, jenazah Yusuf Sofyan langsung disolatkan warga di Masjid Kelurahan Ciparigi, Kecamatan Bogor Utara, Kota Bogor, Jawa Barat.
Supporter Persib ini kemudian dimakamkan di TPU Cimandala pada Sabtu siang.
Selain dijejali warga dan rekan supporter, pemakaman korban juga diamankan oleh petugas kepolisian setempat sekaligus menyampaikan bela sungkawa.
Sementara pengurus supporter Persib mengaku korban sempat pamit memisahkan diri dari rombongan meski telah dibekali tiket dekat VIP Barat.
Naas, korban justru terjebak saat berdesakan di lorong Tribun Utara hingga akhirnya tewas terinjak-injak massa dalam insiden Stadion GBLA kemarin.
Dan untuk rombongan Bogor sendiri berada di VIP samping barat.
Kalau beliau nanti bertukar di utara, tribun utara yang notabene.
Eskalasi supporternya ya sangat aktif.
Beginilah suasana takziah di rumah duka Asep Ahmad Solihin di Gang Blok TVRI, Kota Bandung, Sabtu siang.
Dengan adanya insiden ini, pemerintah Kota Bandung masih menunggu hasil evaluasi dari pihak panitia pelaksana dan aparat kepolisian.
Dan belum dapat memutuskan langkah apa yang akan dilakukan terhadap Stadion GBLA.
Almarhum Asep Ahmad Solihin yang menonton pertandingan Persebaya melawan Persib Bandung yang digelar di Stadion GBLA Jumat malam bersama rekannya.
Saat itu akan masuk stadion melalui pintu 5, namun banyaknya orang yang mencoba memaksa masuk membuat korban dan temannya terhimpit dan terinjak-injak.
Selain wali kota, tampak dua pemain Persib, Frans Butuan dan Erwin Ramdhani bersama ofisial juga melakukan takziah ke rumah almarhum.
mereka menyampaikan dukanya berkata
Mereka menyampaikan duka cita atas meninggalnya almarhum Asep Ahmad Solihin.
Tim Liputan CNN Indonesia.